Kita kabur saja dari pertempuran ini, Gusti.
Gimana, Gusti? Ya. Ya, kamu benar juga, Ki Curaling. Usulmu sekarang aku terima.
Lebih baik kita kembali saat pertarungan sudah usai.
Kamu benar-benar pintar. Ayo.

Pertempuran ini. Tidak, saudara.
Rangga Buana. Tidak, aku tidak mungkin lari.
Dari pertempuran besar ini. Tidak mungkin.
Saudaraku. Kalau begitu, cepat.
Kembali bersama pasukan.
Nimas, Raden, mohon ampun. Hamba datang kemari untuk melapor.
Bahwa pertahanan di timur dan selatan telah hancur. Astagfirullahalazim. Raka.
Ini tidak bisa dibiarkan. Kita harus menghadap Ayahanda. Ayo, Raka. Ayahanda, kami
Memohon izin untuk menghadang para pemberontak itu, Ayahanda.
Berhati-hatilah kalian. Berhati-hatilah. Baik, Ayahanda. Baiklah, Ayahanda Prabu. Rai. Putra putriku, kalian
Semoga doa ibunda terkabul.
Ibunda tidak perlu bersedih.
Kami akan selalu dalam lindungan Allah, Ibunda.
Benar, Ibunda.
Selalu mengalahkan kejahatan.
kami akan selalu memperbaiki kemampuan ndak tersebut

aku akan menang.
Kalau begitu kami pamit.